Penyelidikan penyebab tewasnya GA dan DA.
Seorang ibu dan anaknya, warga perumahan di Cinere, Depok, Jawa Barat terus bergulir.
Senin siang, Kabid Dokes Polda Metro Jaya, Kombes Dr. Heri Wijatmoko menyebut,
Dari autopsi tidak ditemukan percikan darah di tubuh kedua korban.
Sehingga polisi yakin kedua korban tewas bukan karena tindak kekerasan.
Tim forensik Polda Metro Jaya pun hingga saat ini masih melakukan pemeriksaan toksikologi dan patologi forensik.
Sementara Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya Kombes Hengki Haryadi menyatakan,
Meski ditemukan sejumlah barang bukti di laptop korban serta surat berbahasa Inggris.
Polisi belum mau menarik kesimpulan perihal penyebab kematian korban.
Kombes Hengki Haryadi pun menyebut ada 4 kemungkinan penyebab kematian korban.
Yaitu kematian karena sebab alami, adanya insiden atau kecelakaan, akibat bunuh diri, atau karena pembunuhan.
Polisi pun akan memeriksa anggota keluarga korban.
Karena dari pemeriksaan saksi, korban sudah tidak berkomunikasi sejak tahun 2011.
Di TKP ditemukannya jenazah ini dua buah senter.
Dan dua buah dupa.
Yang berisi bebatuan.
Nah, ini yang akan kita teliti.
Kembali ke laboratorium forensik.
Ini hampir sama dengan kejadian Kalideres ya.
Dengan keluarga inti jauh.
Kemudian anaknya ini.
Ini juga belum menikah.
Sama seperti Kalideres, umur 38 tahun belum menikah.
Kamis 7 September, penemuan kerangka GA 64 tahun dan DA 38 tahun.
Berawal dari laporan warga yang curiga lantaran kedua korban tidak keluar rumah selama satu bulan.
warga yang mendobrak rumah menemukan seorang korban yang tidak keluar rumah selama satu bulan
Kerangka kedua korban berdampingan di dalam kamar mandi ART.
Dari lokasi, polisi menemukan sepucuk surat berisi nama dan nomor telepon keluarga korban.
Selain itu, polisi pun menemukan makanan yang masih utuh di tempat sampah di dalam rumah.
Hingga kini kedua jasad korban masih diautopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Polisi pun berencana melakukan olah TKP lanjutan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.